Pemilu dari 17 Juli 2023 hingga 18 Maret.
Itu kan tahapan pemilu sudah mulai kan?
Pemilu dari 17 Juli 2023 hingga 18 Maret.
Sementara jumlah sebaran hoax itu mencapai jumlahnya adalah 3.235 hoax.
Di mana 1977 hoax kita take down.
Itu hoax yang nggak perlu di take down, cukup di stempel aja.
Karena isunya apa, judulnya, isunya nggak.
Supaya paham ini ada selisih.
Karena yang sisa itu 1.000 sekian itu nggak masuk akal.
Media kita banyak di apa?
Banyak di platform ini.
Semuanya, termasuk dari mulai Google, Meta, sampai TikTok.
Karena TikTok sendiri sudah lapor ke kami.
Selama pemilu ini dia sudah men-take down 10,8 juta konten.
Di platform sudah melakukan scrolling dan men-take down sendiri tanpa kita minta.
Dia men-take down termasuk Meta juga begitu.